Ini salah saya.
Saya mohon maaf.
Karena masih ada pemeriksaan lebih lanjut.
Jadi Ibu tolong urus administrasinya.
Ke admin ya, Bu.
Papa mau ketemu mama.
Sekarang, loh, kamu mau ketemu mama sekarang?
Papa nggak bisa, Papa mesti tahu nih.
Jaga kesehatan Papa dulu.
Gimana kondisi papa sekarang?
Papa terlalu banyak mengalami kejang-kejang tadi.
Dan kalau dibiarin takutnya nanti fatal.
Makanya dia harus istirahat dulu.
Mas.
Papa istirahat ya.
Gak usah terlalu banyak pikiran.
Supaya cepat sembuh.
Maaf tadi aku gak jenguk mama.
Soalnya aku tadi sibuk sama papa.
Mama sudah oke.
Ingin bicara.
Ya.
Bu Rosa.
Karena keluarga saya.
Bu Rosa jadi harus kehilangan Roy.
Ini salah saya.
Saya mau.
Pak Surya. Pak Surya. Terus terang ini sangat berat buat saya, Pak.
Karena saya kehilangan anak saya dengan cara seperti ini.
Tapi part of it ini juga salah saya, Pak Surya.
Karena saya tidak tahu Roy menghamili Elsa.
Seandainya saya tahu, saya tidak akan membiarkan ini terjadi, Pak Surya.
Saya juga minta maaf. Ini juga karena kelalaian saya. Andaikan waktu
Dan pada akhirnya semuanya jadi terluka.
Saya mau menemani mama ke makam Roy.
Kamu saya tinggal dulu sendiri gak apa-apa kan?
Gak apa-apa mas, nanti biar aku di sini jagain papa.
Dan aku juga mau ngelarin adminnya papa kan.
Nanti administrasi Papa biar saya suruh Randy untuk mengurus ya.
Al, gak usah, papa bisa sendiri kok.
Udah kewajiban saya, Pak.
Makasih ya.
Ya, sama-sama, Pak.
Kamu boleh bawa pulang Rena gak? Kasian dia di depan.
Nanti Rena biar saya ajak.
Tapi Mirna di sini aja biar nemenin kamu ya.
Surya baik-baik ya, Pak.
Ibu Rosa juga.
Pak, saya pamit dulu ya. Nanti saya balik lagi ke sini.
Udah, Pak, udah.
Udah, Papa, udah.
Tangan aku gatel.
Wah, buka dulu jamnya ya, Nak ya.
Mirna, thank you ya sudah bawa saya ke rumah sakit.
Oma udah sehat.
Iya sayang, Oma udah sehat.
Oma jangan sakit lagi ya.
Iya, enggak sayang. Mudah-mudahan oma nggak sakit lagi ya.
Nak, ikut sama oma sama papa ke makamnya Om Roy.
Mama gak ikut, Pa?
Mama nggak ikut, Mama lagi temenin Opa dulu di sini. Opa kan lagi sakit.